Gua di rumah kan gua yang mau nganterin. Ya iya, cumanya sekarang gua makasih aja. Emang lo takut kalau gua
Pergi sama Kasih, terus gue dikerubutin cewek-cewek, begitu. Lu bilang aja lo takut. Hah, elah bang.
Siapa yang mau cewek sama lu? Hah? Laler aja juga ogah. Kayaknya lu mau sama gue. Itu juga.
Paksa. Paksa sampai sekarang lama bener.
Mainan pada. Pegel kaki gua, pijitin tuh. Baru saya mau minta pijitin. Yang gendong si
Kasipan gua, lu mah timbang bawa badan doang.
Kapan lagi? Apa Neng? Kasih ngapa? Kasih takutnya. Kasih inget sama Bang Aleng. Nanti kalau
Kasih dibawa ke gedung tua lagi. Terus kasih dikunci di gudang. Kasih percaya.
Dah sama nya sama babe itu mah gak bakalan kejadian lagi.
Kan ada Babe yang ngawasin kasih terus. Babe awasin, Babe liatin. Mata.
Babe kagak bakal berkedip, tenang aja. Kan kasih juga tahu. Babe siapa? Jagoan. Nah.
Jangan lupa. Ya, nggak usah takut. Ya, bobo lagi. Udah, sini.
Nyak dongengin aja ya.
Jadi waktu itu kan ada yang naburin gula ke laut.
Di lautnya jadi manis.
Garam. Udah dengerin aja cerita gua. Mau gua benerin nih, gua belokin.
Lagi supaya bocah-bocah tuh kagak salah kaprah. Tuh gula jadi manis, tapi tiba-tiba.
lautnya jadi manis
Kok bocah pulas?
Ya, kagak ngaco, gue mau benerin.
Udah, lu pindahin tuh.
Itu laut apa kolak?
Lah ini, Bang.
Gendong lah, pindahin ini.
Suf, kita sholat subuh berjamaah ya.
Sekalian mendoakan bapak kamu.
tapi gak bakal dumbap kan
dedeket tau lubengnya
nanti tropot pake dang
ganta gitu pura tapi nyoper
ya jadi emang d painal nih ya
tau sudah makin cepat tuh ny tombol
tentu masih kamu mining apertur
kayaknya ini biasanya learners sih tuh
ya ga boleh tantang gdzie wis quelques dua gemes yang inileben
Ban.
Sini deh, ada yang mau aku bisikin.
Duduk, ada yang mau aku bisikin.
Itu tanda terima kasih.
Udah nemenin kasih.
Untuk nyari orang tua.
Banget sedunia.
Sebabnya lo waktu kecil kagak manis.
Ya sama aja, Bang.
Kagak ada yang bagus pisan buat saya.
Terlalu sepet, Mang.
Susah banget tapi tuh mulut bilang manis.
Gua mau nganterin rangsuman buat Maijah.
Aku boleh ikut nganterin makanan buat Neja sama Kak Anwar nggak?
Kasih nggak usah ngikutnya.
Kasih di rumah aja sama Babe ya.
Biarin aja dia ngikut.
Kan ada gua yang jaga.
Lah, gua ngikut lah.
Ngapain gue di rumah?
Kan gue yang mau nganterin.
Cumanya sekarang.
kalo gue pergi sama kasih aja
emang lo takut kalau gue pergi sama kasih aja emang lo takut kalau gue pergi sama kasih aja
Terus gue dikerubutin cewek-cewek.
Bilang aja lo takut.
Siapa yang mau cewek sama lu?
Laler aja juga ogah.
Itu juga kepaksa.
Sampai sekarang lama bener.
Jangan berantem terus.
Lu yang mau ngikut gua.
yah elah ada laki begitu
Elah, ada laki.
Begitu. Dok, jadi gimana?

Kondisi bapak kamu sudah semakin membaik dari hari kemarin.
perbahannya akan kita buka pagi ini
Perbannya akan kita buka pagi ini.
Untuk kita lakukan kontrol.
Rabbil alamin.
Silakan masuk untuk melihat kondisi pasien.
Bu, aku takut.
Sup, kamu gak usah takut.
Bapak dan Ibu.
Iya, Suf. Kamu tenang aja.

bapak dan ibu kita akan menemukan suatu kejadian yang sangat menarik

Pak, Bu, ini bukan bapak saya.
jangan lupa like share dan subscribe ya
jangan lupa like share dan subscribe ya

ini bukan bapak saya